Ratusan bangkai babi ditemukan terdampar di hilir Sungai Bedera dan Danau Siombak, Kecamatan Medan Marelan, Sumatera Utara.
Diduga bangkai babi dibuang di hulu sungai dan terbawa arus hingga ke hilir.
Pemerintah Kecamatan Medan Marelan, Sumatera Utara melakukan penelusuran dan pendataan.
Setelah ditemukannya ratusan bangkai babi di kawasan Sungai Bedera hingga Danau Siombak.
Pada Selasa ini, warga telah menepikan dan mengikat sebagian bangkai ke pohon di pinggir sungai.
Agar bangkai tidak terbawa arus hingga ke pemukiman warga.
Sebagian lainnya telah diangkat ke darat.
Pemerintah Kecamatan Medan Marelan memperkirakan bangkai dibuang 3-4 hari sebelumnya.
Pemerintah setempat menduga bangkai dibuang di hulu sungai.
Kemudian terbawa arus ke Paluh Nibung hingga masuk ke Muara Siombak.
Kondisi saat ini tentunya masih banyak bangkai-bangkai hewan kaki empat.
Yang kita lihat khususnya babi tadi, jadi hampir lebih kurang ratusan.
Jadi sebagian sudah kami upayakan sama jajaran untuk meminggirkan, menepikan bangkai yang ada di tengah.
Maupun yang di darat, kalau memang nanti semampu kami bisa kami tarik untuk ke darat akan kami laksanakan.
Mungkin ada muncul tidak nyamanan lah, untuk mungkin kalau dampak penyakitnya pasti juga ada.
Dan upaya kami nanti berkoordinasi dengan Badan Lingkungan Hidup Kota Medan.
Banyaknya bangkai babi di sepanjang aliran Sungai Bedera hingga Danau Siombak telah mengganggu aktivitas nelayan.
Sungai Bedera adalah tempat nelayan mencari ikan dan merupakan jalur bagi nelayan yang menuju perairan Laut Belawan.
Ya bau lah seperti ulatnya berkembang biak, ikan pun nggak mau ditangkap perahu.
Jadi kalau bisa seperti dia apalah dibasmilah yang membuang-buang babi ke lingkungan 8 Danau Siombak ini.
Sudah berapa hari, Pak, nelayan melihat?
Kalau saya lihat ada sekitar 3 hari lah gitu.
Itu memang setiap hari ada nengok jenis yang bangkanya itu Pak tidak beragam, ada yang sudah lama busuk, ada yang baru.
Ada yang baru, ada yang lama. Kalau saya lihat dalam 3 hari ini berkembang biaknya, Pak, banyaknya yang buang.
Pemerintah Kecamatan Marelan bekerjasama dengan TNI Polri mengawasi kawasan Sungai Bedera.
Sembari melakukan upaya mencegah bangkai babi masuk ke kawasan pemukiman.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.